Jadi jangan sampai ada isu-isu yang akhirnya memecah belah kita semua.
Termasuk isu kasus dugaan makar.
Beberapa waktu lalu juga sempat ada penangkapan beberapa orang.
Nah, penyidik Direktorat Reserse Kriminal Kepolisian Metro Jaya.
Selasa kemarin mengundang beberapa saksi terkait kasus dugaan makar.
Yang diduga dilakukan oleh Sri Bintang Pamungkas.
Ya, saksi yang diundang antara lain adalah musisi Ahmad Dhani dan juga Buni Yani.
Dalam kesaksiannya, Ahmad Dhani mengaku tidak begitu mengenal sosok Sri Bintang Pamungkas.
Musikus Ahmad Dhani memenuhi panggilan penyidik Polda Metro Jaya.
Dhani tiba di markas Polda Metro Jaya Selasa sekitar pukul 14.
Ia diperiksa sebagai saksi untuk tersangka kasus dugaan makar Sri Bintang Pamungkas.
Dhani mengaku tak terlalu mengenal Sri Bintang Pamungkas.
Ia menyatakan hanya sempat melihat Sri Bintang ketika hadir dalam pertemuan di Universitas Bung Karno.
Beberapa saat sebelum ditangkap polisi.
Nah, informasinya pasti nggak ada.
Saya yakin nggak ada informasi yang saya berikan.
Kenapa, Mas?
ya nggak ada
Karena saya tidak kenal dengan Pak Sri Bintang Pamungkas.
Saya pernah ketemu di Mako Brimob.
Di UBK saya hanya lihat dari jauh.
Sementara itu, tersangka kasus provokasi yang berujung pada kasus penodaan agama.
Yang menjerat Basuki Cahayapurnama, Buni Yani.
Hari Selasa juga turut mendatangi Polda Metro Jaya.
Untuk menjalani pemeriksaan sebagai saksi tersangka makar Sri Bintang Pamungkas.
Dirinya tidak terlalu mengenal Sri Bintang.
Oleh sebab itu, Buni merasa heran.
Ia dijadikan saksi atas tudingan makar.
Yang dilakukan Sri Bintang.
Saat berada di kolong jembatan Kalijodo.
Ia bahkan menyatakan tidak pernah mendatangi acara di kolong jembatan Kalijodo itu.
Nah, itu memang saya nggak tahu menahu.
Jadi sebagai warga negara yang baik.
Karena akan dijadikan saksi.
Jadi kami datang ke sini untuk beri kesaksian.
Jadi apa yang kami ketahui ya kami akan kasih tahu.
Sri Bintang Pamungkas ditetapkan sebagai tersangka makar.
Setelah ditangkap polisi pada tanggal 2 Desember lalu.
Beberapa jam sebelum aksi bela Islam 2 Desember.
Selain Sri Bintang, beberapa orang lainnya juga ditangkap.
Atas dugaan makar.
Seperti Rahmawati Soekarno Putri.
Musisi Ahmad Dhani dan aktivis Ratna Sarumpaet.
Rama Aditya Dharma, CNN Indonesia.